Pasti dia bakal cemburu. Emangnya aku pikirin. Oke, sekarang Dewi sudah tersingkir dan Mama Retno sudah
Ada dalam genggaman aku. Tinggal Mas Fahri.
Aku harus bisa menikah lagi sama dia.
Dan aku gak mau kalau cuma pacaran aja sama dia.
Aku harus menjadi istri dari Fari Anggara kembali.
Selamat istirahat, Dewi.
Dewi, Bibi ke mana? Kalau pagi memang tugasnya Bibi itu beresin depan sama belakang. Papa. Eh sayang. Mwah. Cherry seneng deh kemarin Papa bacain dongeng. Yaudah kamu duduk sana. Dewi. Iya, Ma. Saya hari ini nggak
Sempet anterin Abi terapi. Jadi kamu yang anterin ya? Iya. Awas ya. Jangan sampai dia
Celaka lagi. Iya, Ma. Kalau mobilnya nggak ada, biar Bobby aja yang nganterin, nggak apa-apa kok. Enggak. Kamu kan harus anterin Cherry.
Lagian ada Oding kok yang bisa nganterin Dewi.
Kenapa kamu yang repot ya?
Kan sekarang udah gak ada John.
Jadi tugas untuk anterin Cherry sekolah balik lagi jadi tugas kamu.
Dokter Fahri, masuk.
Terima kasih, Dok.
Kalau Abimanyu itu biasanya datang, siapa yang dampingin dia?
Sama neneknya dan ibunya.
Ibunya yang dimaksudkan Reva.
Jadwal Abi terapinya masih lama.
Jadi aku bisa tanya banyak hal tentang Abi dan kerjasama aku di sini.
Abi kan anak hebat.
Gak mudah menyerah.
Harus dong, Tante.
Kan Abi pengen cepet-cepet sekolah.
Kuat kan jalannya?
Akan ke sana. Baik, dok.
Jangan lupa baca bismillah dulu nanti sebelum mulai terapinya ya.
Karena kan Abi nih meminta kepada Allah.
Dengan menyebut nama Allah.
Berarti Abi memohon untuk mendapatkan rahmat Allah.
Biar nanti semuanya dilancarin.
Terapinya lancar, Abi bisa cepet-cepet sembuh, cepet-cepet jalan.
Iya Tante, Abi bakalan terus belajar di jalan.
Nanti Abi bisa sekolah.
Selamat pagi, Abi.
Abi sudah siap terapi.
Kok hari ini gak sama oma dan mama?
Ya udah nggak apa-apa.
Dokter punya kabar gembira buat Abi hari ini.
Pasti akan menambah semangat Abi untuk terapi.
Karena salah seorang yang spesial akan mendampingi Abi hari ini.
Orang spesial, Dok.
siapa orangnya dok
Abi.
Om Dokter.
membuat tema tersetuh
Rumah sakit tempat dia bekerja.
Kok bisa ada di sini, Mas?
Ya, saya sudah resmi kerja di sini, Dewi.
Abi sudah siap untuk fisioterapinya?
Hari ini kita belajar terbang.
Tapi kan sekarang Dewi lagi sibuk jadi pembokat.
Pasti dia gak sempet kali ya ngecek-ngecek handphone.
Aku tag aja deh.
Pasti dia bakal cemburu.
Emangnya aku pikirin.
Oke, sekarang Dewi sudah tersingkir dan Mama Retno sudah ada dalam genggaman aku.
Tinggal Mas Fahri.
Aku harus bisa menikah lagi sama dia.
Dan aku gak mau kalau cuma pacaran aja sama dia.
Aku harus menjadi istri dari Fahri Anggara kembali.